Seberapa besar pun Iran akan melakukan upaya-upaya untuk menjadikan perdamaian terjadi di Palestina dan Israel.
Apalagi Iran juga memiliki beban lain.
Misalnya mereka bukan negara Arab.
Mereka berasal dari ras Arya.
Artinya logika Arabisme tidak bisa dimainkan oleh Iran.
Dan yang kedua, Iran secara keislaman juga memiliki konflik sektarian dengan Arab Saudi.
Artinya ini juga akan menjadi ganjalan ganjalan.
Akan menjadi isu-isu yang akan dimainkan oleh Amerika dan Israel untuk mengobrak-abrik persatuan di negara-negara Timur Tengah. Kita akan bicara mengenai
Kita masih bicara soal langkah konkret.
Mungkin nggak negara-negara OKI yang kemudian akan nanti bersidang pada 13 Desember besok
Akan maju memutuskan sesuatu yang sangat konkret.
Yang sangat berdampak tapi tanpa Arab Saudi.
Atau mungkin Arab Saudi akan Anda lihat akan mungkin swing bergeser ke keputusan-keputusan negara-negara seperti Turki, Indonesia yang ingin punya sikap yang cukup keras.
Sulit untuk berharap Arab Saudi melakukan perubahan kebijakannya.
Karena kita melihat sejarah persekongkolan, persekutuan antara Saudi dan Amerika.
Mengandaikan sebuah perundingan dicapai kata sepakat di Liga Arab maupun OKI.
Tanpa Arab Saudi juga berat posisinya.
Karena itu menurut saya posisinya akan sangat terkunci jika Saudi tidak memiliki kesadaran untuk bersolider bagi kepentingan Palestina.
Lagi-lagi ini cuma masalah solidaritas saja ya.
Jadi keinginan goodwill ya.
Pada intinya adalah solidaritas.
Tapi masalahnya selama ini negara-negara Arab tidak pernah mau memberikan solidaritas yang konkret kepada kepentingan Palestina.
Prediksi Anda Arab Saudi sebagai negara sentral di Timur Tengah yang punya peran.
Juga punya resources besar sekali untuk menentukan arah ke depan.
Berarti Anda agak pesimis.
KTT OKI luar biasa yang akan diselenggarakan 13 Desember besok tidak akan mewujudkan atau menelurkan sebuah keputusan.
Kebijakan yang betul-betul punya gaung besar dan punya dampak yang besar untuk bisa menghantam keputusan kontroversial Presiden Trump ini?
Saya masih melihat kebijakan Donald Trump ini adalah sebagai manuver politik.
Oleh karena itu, rapat di OKI maupun Liga Arab, saya masih optimis untuk bisa memukul mundur kebijakan ini.
Artinya bisa membatalkan kebijakan ini. Karena
Bukan karena solidaritas negara negara Arab, tapi karena kepentingan politik Amerika.
Artinya kebijakan untuk memindahkan kedutaan Amerika dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Itu sangat tidak strategis.
Bahkan dulu di Yerusalem itu sudah ada 16 negara yang membuka kedutaan.
Bukan karena mengakui Yerusalem sebagai ibu kota, tapi mereka membuka kedutaan di sana.
Tapi kemudian 13 negara yang berasal rata-rata dari Amerika Latin plus Belanda satu.
Maka mereka keluar hanya karena kemudian negara-negara Arab ini marah karena Israel kemudian menentukan hukum dasar Yerusalem.
Yang menegaskan bahwa Yerusalem adalah milik kami, ibu kota kami.
Dan tidak akan dibagi kepada siapa-siapa.
Artinya menjadikan Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Itu sangat tidak strategis.
Menurut Anda apa asbabunuzulnya atau nawaitunya Donald Trump kemudian memutuskan ini?
Ini langkah untuk hanya untuk itu.
Saya melihatnya ini sebuah manuver politik bukan hanya sektoral, tapi elektoral saya rasa. Karena Elektoral.
Karena jatuhnya suara Trump dan Trump sangat berkepentingan.
Untuk mendapatkan suara orang-orang Yahudi.
Lobby-lobby Yahudi sangat kuat di Amerika.
Dan posisi lobby Yahudi lebih kuat di Partai Demokrat.
Partai yang bukan partainya Trump.
Makanya kubu oposisi nggak ada yang menentang Mas Ahaye.
Oke, yang terakhir Bang Hussein untuk menutup dialog kita.
Ini kalau kita bicara kondisi realitas memang membuat kita yang tadi punya harapan besar akan ada sesuatu yang progresif yang bisa dicapai.
Kayaknya harus agak ditahan dulu.
Tapi paling tidak dengan segala kekurangan, dengan segala keterbatasan.
Apa yang paling bisa dilakukan oleh negara negara muslim misalnya dalam KTT OKI besok?
Yang paling bisa dilakukan untuk bisa membuat sebuah keputusan kebijakan yang progresif dan juga punya dampak.
Sehingga punya dampak yang langsung terasa gitu.
Melihat beratnya posisi Saudi untuk diajak bersolidaritas bagi Palestina.
Maka langkah-langkah yang bisa ditempuh.
Setidaknya ada tiga menurut saya.
Pertama, langkah diplomasi beberapa negara Arab yang solider terhadap Palestina.
Untuk menguatkan daya tawar politik Palestina di kancah perundingan.
Misalnya di PBB.
Itu kemudian dibuat pernyataan itu di tingkat Liga Arab atau OKI.
Jadi sehingga daya tawar politik di meja perundingan PBB dari Palestina itu sangat sangat kuat.
Diharapkan beberapa negara Arab kemudian melakukan itu.
Kemudian yang kedua, pendekatan yang harus digunakan adalah pendekatan hukum.
Posisi Palestina relatif kuat di PBB.
Sehingga kemudian yang harus dilakukan adalah pendekatan hukum.
Ditarik ke meja hijau hukum internasional untuk kemudian menyelesaikan masalah ini.
Artinya melakukan gugatan Palestina terhadap manuver-manuver yang dilakukan oleh Israel dengan Amerika.
Kemudian yang terakhir yang harus dilakukan adalah solidaritas ekonomi.
Artinya ini yang paling mudah dan sangat mungkin adalah melakukan pemboikotan terhadap produk-produk Israel.
Atau.
Terhadap kekuatan ekonomi Israel.
Karena kalau kita tahu kekuatan ekonomi Israel di Arab itu sangat sangat besar.
Bahkan kalau kita keluar dari Ka'bah, kita akan melihat bisnis Israel itu mengelilingi Baitullah.
Jangan-jangan kita harus matikan handphone kita selama berbulan-bulan ke depan kalau kita misalnya harus bisa mengembargo juga bisnisnya juga.
Ya tentunya boikotnya harus boikot cerdas.
Artinya bukan boikot yang kemudian menyengsarakan kita, artinya boikot cerdas.
Artinya boikotnya bukan di tingkat publik, di tingkat negara.
Melakukan solidaritas ekonomi.
Menekan kepentingan.
Dan itu mudah-mudahan punya dampak ya, yang kemudian itu bisa diputuskan di KTT OKI besok karena masyarakat sebenarnya dunia internasional menanti.
Bahwa tidak hanya aksi atau mungkin statement saling mengutuk, saling mengecam, tapi juga kita butuh langkah konkret yang bisa dilakukan secara diplomasi kekuatan negara untuk bisa menentang keputusan ini.
Terima kasih sekali lagi Bang Hussein atas perbincangannya malam hari ini.